Mendingan gua berdoa buat si Meli. Ya Allah, tolongin ya Allah. Moga-moga Meli nggak apa-apa. Ya Allah, jangan.
Sampai dia lihat ya Allah, nanti kalau dia lihat saya sama siapa? Ya Allah, kalau si cacing kremi mah.
Tante mau pemotretan. Nyomud kan suka bilang kalau dia itu suka pemotretan. Kok si Angel jadi kaget?
Ya saya bilang mau pemotretan. Iya, udah deh, sebaiknya kamu pulang aja ya sekarang ya. Tante model? Ah, kamu.
Tuh bawel. Udah kamu pulang ya, pulang ayo. Sebelum tante laporin ke satpam, mau? Tapi Tante. Eh,
Ada kata tapi-tapian. Sekarang lebih baik kamu pulang. Hayo, Sor. Hayo, Sor. Geli.
Tadi tuh siapa?
Is, biasa aja. Bibi jawab aku dengan jujur ya. Iya. Tadi kenapa temen aku diusir?
Maaf Non, masalahnya bibi teh kan terpaksa udah disuruh dipesenin sama nyomud. Kalau misalnya ada.
Teman-temannya Non Repa datang ke sini, apalagi sampai masuk, itu nggak boleh. Bibi kan cuman ini perintah.
Nyomud, Non. Maafin ya, Non ya. Iya juga ya. Takutnya si Mahmud itu cuma ngerjain gue lagi. Tapi... Iya, tapi.
Biasa aja. Tapi ya tapi Tapi Bi, lain kali ya, besok-besok nih, misalnya ada teman aku.
Datang. Terus si nyomud lagi nggak ada di rumah, tapi ada aku. Bibi tetap harus kasih tahu ke aku dulu ada.
Temen yang datang. Baru habis itu, baru kita pikirin mau ngapain, oke? Oh, oke. Tapinya gitu aja udah. Oh iya. Diinget ya, Bi? Oh iya.
Diingat pasti ditempel di sini ya. Permisi ya Non, Bibi mau ke belakang dulu ya.
Tapi si Angel ngapain ya ke rumah gue?
Ada perlu apa ya dia?
Kalau bukan pacar.
Halo juga bukan pacar tapi ngangenin.
Oh, jadi ceritanya baru ditinggal bentar tuh udah kangen lagi sama aku.
Enggak juga sih.
Iyalah aku kangen.
Terus aku juga mau nanya nih, Angel udah ke rumah kamu belum?
Soalnya tadi Angel nanyain rumah kamu tuh di mana sama aku.
Terus aku kan cuma tahu komplek kamu tuh di mana.
Ya udah aku kasih tahu ke dia.
Oh, jadi yang ngasih tau.
Angel alamat aku tuh kamu.
Iya, soalnya dia mau nganterin parfum buat kamu katanya.
Tapi kan kamu tahu kalau aku tuh sebenarnya nggak boleh bawa temen siapa pun ke rumah aku.
Apalagi ngasih tau alamat kayak gitu.
Aduh, Rev, aku minta maaf ya, aku lupa.
Gimana dong? Ntar kalau papi aku marah gimana?
Iya, aduh sayang.
Aku minta maaf ya, jangan ngambek dong.
Ah, tau ah.
Aku bener-bener gak ingat, sumpah.
Tapi ada syaratnya.
Syarat? Boleh sebutin aja.
Aku anterin sekarang nih.
Lagi teleponan sama kamu.
Kamu ya? Enggak lah.
Boy, aku tuh cuma bercanda, keles.
Abisnya kamu kayak serius banget.
Tadi bercanda gitu.
Nah, kamu juga tahu, keles, kalau aku tuh bukan tipe cewek ambekan.
Udah jahil, gemesin.
Lihat aja nanti aku bales.
Harusnya kan kita tuh gak boleh dendam sama orang.
Iyalah, aku tuh lebih gemesin daripada kamu.
Ih, mulai kan pedenya.
Siap.
Ikutin ya.
Mau tagar wong kek, tagar apaan kek.
Pokoknya itu nanti anak I dibawa kabur.
aduh prestasi i mak
Nasi aing mah. Aduh, ayo, ayo, pulang. I got
Kayaknya kita nggak usah ngalangin hubungan mama kamu sama si bule itu deh.
Ih, kok gitu sih, Bebep? Kan kamu tahu aku gak suka sama bule itu. Bulenya miskin, kere.

Beb, kamu jangan salah mikirnya dulu dong.
Nih, aku jelasin ya.
Kalau hubungan mama kamu sama si bule itu putus.
Waduh, gak aman kita.
Tapi kalau hubungan mama kamu sama si bule itu baik-baik aja.
Nah, kita bakal aman, Bebep.
Bule itu kan ngebelain kita banget.
Jadi mama kamu gak bakal berani macem macem lagi sama kita.
Kamu pinter deh.

Ya elah, dasar asem tuh cacing kremi.
Gua ikutin aja masih berani-berani macem-macem.
Apalagi kalau nggak ada gue.
Aduh, aduh, cepetan.
Bisa nggak faster gitu?
Jago kan aku?
Jago banget, Beb.
Bebek aku emang keren banget kalau naik motor. Oh my God.
Kesian.
Kerjain dia. Ayo.
Aduh, aduh.
Good dari mana? Aduh, anak aing ntar mati.
Aduh, Meli, mati. Ya Allah, ntar. Aduh.
Hati-hati, hati-hati. Aduh, aduh, be careful.
Aduh, anak saya.
Wow. Aduh. Daripada ngurusin dia, mendingan gue berdoa buat si Meli.
Ya Allah, tolongin ya Allah. Moga-moga Meli gak apa-apa.
Ya Allah, jangan sampai dia dread ya Allah.
Nanti kalau dia lihat saya sama siapa?
Ya Allah, kalau si cacing kremi mah terserah lah ya Allah.
Ampun, ya Allah.
aduh aduh aduh aduh
Aduh, untung aja lu cakep.
Aduh.
Ma!